Kita beralih ke kasus hukum penahanan Gubernur Jambi nonaktif Zumi Zola yang menjadi tersangka.
Kasus penerimaan gratifikasi pengesahan RAPBD Provinsi Jambi tahun 2018 diperpanjang sampai 40 hari ke depan.
Pemanjangan masa penahanan terkait kepentingan penyidikan kasus yang menjerat Zumi Zola.
Zumi Zola tiba di gedung KPK Kuningan, Jakarta, Kamis pagi.
Ini adalah pemanggilan kedua Zumi pasca ditetapkan sebagai tersangka.
Zumi Zola dan pelaksana tugas Kadis Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Provinsi Jambi, Arfan.
Disangkakan menerima uang sebesar 6 miliar rupiah terkait pelaksanaan sejumlah proyek pembangunan di Dinas PUPR Provinsi Jambi tahun 2014 sampai 2017.
Sekitar 3 jam berada di dalam gedung KPK, Zumi Zola keluar tanpa memberikan komentar apa pun.
Zumi hanya tersenyum kepada awak media dan langsung masuk mobil tahanan KPK.
Menyatakan pemanggilan Zumi Zola hanya untuk menandatangani persetujuan perpanjangan masa penahanan sampai 40 hari ke depan.
Masa penahanan Zumi diperpanjang sampai 29 April sampai 9 Juni 2018.
Farizi pun membantah jika kliennya disebut menerima uang gratifikasi sebesar 6 miliar rupiah.
Menurut Farizi, hingga kini KPK belum meminta klarifikasi atas sangkaan uang gratifikasi 6 miliar rupiah kepada Zumi Zola.
Tanyakan itu, nggak pernah ada terkait 6 miliar.
Sampai dengan saat ini KPK tidak pernah mempertanyakan ada uang 6 miliar.
Kalau kita cerita itu kan harus ada kita menjawab kan gitu.
Sekarang pertanyaannya tidak ada seperti itu.
Termasuk brankas yang ada di dalam rumahnya Pak Zumi?
Kalau berangkas itu kan kemarin berbentuk klarifikasi.
Karena kan pasalnya gratifikasi, kalau ada barang kita harus klarifikasi.
Kita jelaskan memang itu milik Zumi isinya.
Isinya milik bumi kan nilainya tidak sampai 5.
Nilainya kan cuma 2, sekian duit rupiah.
Dan ada duit US dollar serta sisa uang dia waktu kuliah di London.
Jadi itu saja, nggak banyak.